Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kota Blitar Jumat siang memusnahkan ribuan KTP elektronik invalid atau KTP yang sudah tidak berfungsi.
Pemusnahan ini dilakukan untuk menghindari penyalahgunaan KTP elektronik jelang pemilu 2024.
Sebanyak 3.054 kartu tanda penduduk elektronik warga Kota Blitar dimusnahkan dengan cara dibakar.
KTP yang dimusnahkan masuk kategori invalid dan sudah rusak.
Pemusnahan ribuan KTP elektronik yang dilakukan di kantor Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kota Blitar ini berdasarkan surat edaran Menteri Dalam Negeri tentang penataan kartu tanda penduduk elektronik rusak atau invalid untuk mencegah penyalahgunaan jelang pemilu 2019.
Selain arahan dari Kementerian Dalam Negeri, pemusnahan KTP elektronik dilakukan untuk membantu kinerja KPU dan Bawaslu.
Dengan daerah yang lain, sisa-sisa KTP yang sudah tidak terpakai itu hendaknya segera dimusnahkan.
Dikandung maksud supaya nanti tidak akan disalahgunakan.
Lebih-lebih ini menjelang pelaksanaan Pileg dan Pilpres, supaya KPU, Bawaslu juga kerjanya lebih tenang.
Diharapkan dengan adanya pemusnahan KTP elektronik invalid ini dapat membantu dan memudahkan kinerja KPU dan Bawaslu.
Terutama terkait persoalan KTP ganda di Kota Blitar.
Sehingga penyalahgunaan KTP oleh pihak yang tidak
Bertanggung jawab bisa dicegah.
Sibio Novianto, Blitar.